Indonesia International Motor Show atau IIMS 2023 digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat mulai 16 hingga 26 Februari 2023.
Pameran otomotif ini dipenuhi pengunjung setiap harinya, mulai dari penggemar sepeda motor hingga yang ingin membeli mobil baru.
Jelang libur mudik dan Lebaran yang jatuh pada bulan April 2023, sejumlah pengunjung mengaku membeli mobil untuk kebutuhan mudik.
Salah satunya Handoko dan keluarga. Rencana mau mudik ke Garut, ke rumah mertua sih dengan sekeluarga lah.
Ke sana. Lima orang, lima orang. Handoko mengaku sedang mencari mobil jenis Sport Utility Vehicle atau SUV untuk keperluan mudik tahun ini.

Rencananya cari mobil yang 3 baris, yang cari diskonnya sih terutama.
Karena kan kalau di IIMS itu banyak sekali diskon-diskon dan bonus-bonusnya.
Ya, untuk rencananya untuk mudik.
Menurut Handoko, ia mencari mobil dengan fitur keamanan yang baik karena akan mudik bersama istri dan anak.
Selain itu, ia juga mencari mobil yang hemat konsumsi.
Bahan bakar minyak.
Ya, yang pasti BBM sih tetap dipikirkan juga ya.
Menurut pengamat otomotif Munawan Halil,
Tipe mobil yang nyaman untuk menempuh perjalanan jauh bersama keluarga saat mudik adalah SUV dan MPV.
Atau multi purpose vehicle karena ukurannya yang besar.
Namun, jika ingin hemat konsumsi BBM, idealnya menggunakan mobil hybrid.
Atau mobil yang memiliki dua sumber penggerak, yaitu mesin konvensional dan listrik.
Ya, idealnya kita pakai mobil.
Karena bisa membuat konsumsi BBM-nya jauh lebih irit karena dibantu oleh penggunaan baterai.
Tapi kan infrastruktur kita belum canggih ya, belum luas.
Charging station masih terbatas.
Dan kalau nge-charge pun cukup lama.
Nah, pada saat ini.
Halil menambahkan sebelum melakukan perjalanan mudik disarankan untuk memeriksa kesehatan mobil.
Terutama bagian ban dan rem.
Tentu yang tak kalah penting adalah memastikan kondisi fisik dan mental pengemudi optimal.
Sebelum menempuh jarak jauh.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Jakarta.